Untuk Anda yang masih harus bekerja dan terpaksa beraktivitas di luar rumah, tentu paling rentan terhadap paparan COVID-19.
Begitu juga Anda yang masih harus berbelanja kebutuhan harian atau naik kendaraan umum.
Di tengah munculnya varian baru virus corona ini, timbul pertanyaan, apakah masker yang biasa kita gunakan sehari-hari cukup untuk menangkal virus?
Sementara jika masker medis didobel dengan masker kain, efektivitasnya menjadi 85,4.
Bagaimana cara mendobel masker yang benar?
Mudah kok, pakai masker medis terlebih dahulu sebagai lapisan pertama.
Selanjutnya, kenakan masker kain di atasnya sebagai lapisan kedua.
Sehingga jika Anda menggunakan masker N95.
Tidak perlu lagi menggunakan double masker.
Tapi apa pun strateginya, tentu yang paling aman saat ini adalah mengurangi aktivitas yang tidak perlu di luar dan tetap di rumah saja.
Anda, saya, kita semua bersama bisa menekan angka penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Tim CNN Indonesia.